Edy Rahmayadi resmi mengundurkan diri dari jabatannya sebagai Ketua Umum PSSI dalam Kongres Tahunan PSSI yang digelar di Bali hari ini.
Edy Rahmayadi menyampaikan pengunduran dirinya saat menyampaikan kata sambutan dalam kongres tahunan tersebut.
Erick menyebut pengunduran dirinya sebagai bentuk tanggung jawab menyusul tekanan dari masyarakat akibat prestasi timnas dan sejumlah masalah yang menimpa PSSI. Dan sebuah perjuangan itu semua adalah sebuah Saya jawab, saya
Edi menyerahkan jabatan Ketua Umum PSSI kepada wakilnya Joko Driyono.
Edi menyampaikan pengunduran dirinya disertai syarat yang tegas, yakni jangan mengkhianati PSSI.
Sebelumnya, Edy Rahmayadi terpilih sebagai Ketua Umum PSSI untuk periode 2016 hingga 2020 dalam kongres yang digelar pada November 2016.

Berjalan dan maju. Makanya saya nyatakan, hari ini saya mundur.

Bertanggung jawablah kalian.
Saya mundur bukan karena saya tak bertanggung jawab.
Karena saya bertanggung jawab.
Saya minta semua harus loyal.
Karena dari statuta, kalau saya mundur, otomatis wakil ketua mengemban sampai batas waktu.
Apa yang diagendakan setelah ini?
Dan kini kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan anggota EXO PSSI Yunus Nusi di Gianyar, Bali.
Selamat petang, Pak Yunus.
Ya, selamat petang, selamat malam, salam sepak bola.
Ya, salam sepak bola.
Bisa Anda jelaskan bagaimana suasana kongres tadi?
Bagaimana secara psikologi suasana kongres saat Pak Edi Rahmayadi kemudian mengundurkan diri dari jabatannya sebagai ketua PSSI?
Yang sangat menarik tadi adalah pernyataan Bapak Edi Rahmayadi selaku Ketua Umum PSSI mengundurkan diri dari jabatannya selaku Ketua Umum PSSI.
Dan mendapat aplaus apresiasi yang begitu tinggi baik dari kami Exco maupun dari peserta yang hadir di Kongres PSSI pada pagi hari tadi di Bali.
Ya, Bapak, kemudian bagaimana respon dari Anda dan juga peserta kongres lainnya menyikapi keputusan tersebut?
Ya, kami melihat bahwa ini bagian dari kesatria seorang jenderal.
Beliau menyatakan bahwa beliau gagal di dalam memimpin PSSI.
Kita tahu bersama bahwa ada beberapa hal yang krusial di tubuh organisasi ini.
Ditambah lagi prestasi timnas yang belum.
Sesuai seperti harapan masyarakat.
Dan beliau sadar bahwa beliau juga seorang gubernur Provinsi Sumatera Utara yang tentu tidak memiliki begitu banyak waktu untuk memimpin PSSI ke depan.
Dengan kesatria beliau.
Beliau menyatakan mundur dengan beberapa alasan tadi.
Dan di situlah beliau mendapat aplaus dan respon dari kita, termasuk dari peserta.
Memberikan rasa hormat.
Yang besar kepada kesatria beliau di dalam memimpin yang tadi menyatakan mundur dari Ketua Umum PSSI.
Artinya saat ini Pak Joko Driyono menempati posisi sebagai pelaksana tugas Ketua PSSI.
Apa kemudian harapan dari para EXO dan juga anggota PSSI yang ada di daerah lainnya?
Ya, sesuai dengan aturan dan statuta di PSSI.
Wakil ketua umum yang akan menjadi PLT ketua umum tentu.
Kita juga menaruh harapan yang besar bagi seorang Joko Driono.
PLT Ketua Umum yang akan memimpin ke depan.
Kami sudah meminta beliau untuk benar-benar memimpin ini dengan penuh integritas.
Dan kami yakin beliau sudah memiliki pengalaman yang begitu tinggi di dunia sepak bola.
Tinggal bagaimana kami esko dan para.
Keluarga besar sepak bola untuk mengawal beliau.
Supaya apa yang diharapkan oleh masyarakat.
Hal-hal yang negatif terjadi di sepak bola kita hindari.
Dan utama bagi saya, khususnya bagi kami.
Kita seluruh masyarakat Indonesia menuju kepada timnas yang berprestasi.
Itulah yang diharapkan oleh seluruh masyarakat Indonesia.
Dan insya Allah kami akan mengawal ini.
Saya secara pribadi akan lebih memprioritaskan untuk mengawal beliau.
Dalam rangka mencapai timnas yang berprestasi.
Yang diharapkan oleh masyarakat Indonesia.
Terakhir Pak Yunus, apakah saat ini sudah ada pembahasan soal rencana permohonan tertulis untuk Kongres Luar Biasa PSSI?
Dari para delegasi untuk memilih ketua yang baru, Pak?
Oh ya, sampai dengan hari ini belum ada secara tertulis dari para voters untuk menyatakan KLB.
Kami Federasi Esko tetap membuka diri karena ini juga sesuai dengan aturan yang ada di PSSI.
Bahwa statuta juga tidak melarang.
Untuk itu kami persilakan sesuai dengan aturan yang ada.
Kita tidak tabu tentang hal itu dan ini biasa di PSSI.
Hanya kita berharap bahwa ke depan kita jangan terlalu begitu ribut di organisasinya.
Kita akan fokus di kompetisi pembenahan wasit dan timnas.
Tetapi bila memang ada keinginan-keinginan tentang KLB atau election pergantian kepemimpinan.
Bagi kami selaku Exco tetap membuka diri selama itu sesuai dengan.
Aturan yang ada di organisasi PSSI.
Satu pertanyaan lagi, Pak.
Ada sejumlah masalah yang kemudian muncul dari dugaan pengaturan skor sampai mafia bola.
Lantas seperti apa kemudian dengan kepemimpinan PLT Ketua PSSI yang baru, penyelesaian ke depannya akan seperti apa?
Ini yang akan menjadi fokus kami dalam beberapa hari ke depan.
Besok atau lusa kami sudah langsung rapat dan action untuk menangani semua persoalan khususnya pengaturan skor.
Dan mudah-mudahan beberapa persoalan yang kami hadapi ini secepatnya akan kami selesaikan.
Kemudian ke depan akan kami cari konsep yang benar dan bagus tentang penyelesaian ini.
Tadi di Kongres lebih kawan-kawan pemilik klub khususnya lebih mengedepankan tentang kepemimpinan wasit.
Dan tentu itu akan menjadi catatan penting bagi kami.
Bagaimana wasit memimpin dalam setiap laga pertandingan, baik di Liga 3, Liga 2, Liga 1, selalu berlaku adil.
Dan tentu ini membutuhkan kerja keras bagi kami semua, termasuk kawan-kawan klub, untuk selalu menjaga integritas dan kejujuran di sepak bola.
Supaya kita benar-benar mendapatkan pemain-pemain yang handal yang nantinya bisa kita andalkan untuk pemain main di timnas.
Baik, terima kasih Pak Yunus Nusi, anggota EXO PSSI telah bergabung bersama CNN Indonesia Newsroom.